Yang berarti kuah pedas dan kuah tidak pedas dicampur dalam satu mangkuk. Normal. Wah.
Oleh MK dalam konteks sengketa PHPU dari hasil pileg.
Saya Ardo, Pak, dari TV One.
Apa yang menurut kita baik bagi kemaslahatan masyarakat Indonesia dan tentu saja perempuan.
Namun Uzbekistan sendiri bukanlah lawan yang bisa dipandang sebelah mata.
Anda pehobi wisata alam dengan nuansa pegunungan?
Tiket buat semifinal Indonesia versus Uzbekistan itu udah sold out ya Pak ya?
Pekan lalu sempat minyak naik tinggi.
Iya. Nah, Pak Jasra, ini baru saja di informasi sebelumnya juga kita sudah saksikan bersama Menteri Kesehatan.
Selama ini kan pemerintah bisa melakukan operasi pasar.
Tadi menaikkan suku bunga di minggu lalu.
Tetapi fatality rate pada mereka itu sangat rendah sekali.
Kan anak itu berarti menantunya dari Cokroaminoto kan.
Berpengaruh juga kepada biaya PPh impor.